Amatir warga merekam penemuan jenazah yang sudah berbentuk tulang belulang di lahan kosong komplek perumahan Nusa Kirana, Cilincing, Jakarta Utara pada Senin 23 Januari. Saat ditemukan, jenazah tidak mengenakan pakaian dan hanya mengenakan sebuah kalung. Selasa siang, warga di Jalan Waraka,

Dikenakan. Keluarga mengungkapkan korban bernama Sari Indahyati hilang sejak 26 Desember lalu. Nyarinya ya ke mana aja, muter aja, suaminya muter aja, nyari ke mana aja, kakaknya juga iya. Sempat nyebarin brosur. Iya, nyebarin daerah Bekasi, daerah di Cilincing itu, tempelin. Untuk memastikan identitas jenazah,
Putri dari Sari Indah Yati berinisial PN.
Selasa siang melakukan tes DNA.
Di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Suami Sari Indah Yati mengungkapkan.
Meski identitas jenazah masih nunggu hasil tes DNA.
Namun beberapa perhiasan yang ditemukan.
Serupa dengan milik istrinya.
Sementara itu, Kapolres Metro Jakarta Utara.
Penyidik sudah memintai keterangan sedikitnya.
Orang sebagai saksi.
Baik warga sekitar termasuk yang menemukan.
Dan anggota keluarga.
Hasil otopsi sementara.
Mengalah korban atau jenazah.
Itu umur kematian bisa sampai 3 sampai 12 bulan.
Kemudian sisanya tinggal pulang.
Sehingga memang identifikasinya.
Mungkin agak cukup membutuhkan waktu.
Pihak keluarga telah melapor ke polisi.
Sejak Sari Indahyati menghilang pada 26 Desember lalu.
Identitas jenazah segera terungkap.
Sehingga keberadaan Sari Indahyati.
Bisa dipastikan dan kasus ini bisa terungkap.
Tim Liputan CNN Indonesia.